Hal ini dilakukan di tengah banyak warga yang mulai resah akan penyebaran wabah demam berdarah denggi.
Saat ini diketahui pasien DBD di Lampung juga kian bertambah dan harus menjalani perawatan di rumah sakit.
Atas dasar itulah Kapolda Lampung memerintahkan Satbrimob untuk memberikan pelayanan fogging secara gratis ke permukiman dan rumah warga.
Agar memberikan rasa nyaman dan aman dari bahaya wabah DBD.
Fogging ke sekolah-sekolah, ya, ke pondok pesantren, dan juga di lingkungan-lingkungan masyarakat yang membutuhkan.
Jadi kita dua tim berjumlah satu timnya itu 13 orang, ya 13 sampai 15 orang.
Jadi kita dua tim 25 sampai 30 personil.
Dengan peralatan, ya, ini alat-alat fogging kita sudah lengkap.
Cairan juga sudah disiapkan dari Polda.
Heriana, seorang warga mengaku anaknya saat ini tengah mengeluhkan gejala demam berdarah denggi dan harus menjalani rawat jalan di rumah sakit.
Dengan dilakukan fogging ini diharapkan tidak ada lagi warga yang terjangkit DBD.
Dan fogging juga bisa dilakukan secara berkala agar dapat memberantas keberadaan nyamuk Aedes aegypti.
Lemes, nggak nafsu makan.
Itu tiduran aja maunya gitu.
Kan, nggak bisa ngikutin pelajaran sekolah gitu.
Sudah berapa hari ini, Bu?
Dari hari Senin dia udah nggak sekolah.
Satbrimob juga mengimbau bagi warga Bandar Lampung yang ingin melakukan fogging baik di lingkungan tempat tinggal
Sekolah atau pondok pesantren bisa menghubungi pihak Humas Polda Lampung.
Untuk dilakukan fogging secara gratis.